Aduh, Pak Nino jadi ke sini dah.
Pasti karena tadi gue bilang di UGD Jakarta Hospital.
Nino mau ngapain, Din?
Aku juga nggak tahu, Pak.
Temuin dulu ya sebentar.
Ngapain kamu datang ke sini, Mas?
Ada yang ingin aku bicarakan dengan kamu.
Mau bicarain apa lagi sih?
Ada yang ingin aku pastikan sama kamu.
Enggak deh mas, kayaknya nggak perlu harus ada yang kita bahas lagi deh.
Tolong sebentar aja.
Pak Randy kasih saya waktu sebentar ya, saya mau bicara dengan Mas Nino.
Sebentar, 5 menit doang kok.
Ya, Bu. Permisi.
Pak, di rumah sakit ada Panino.
Dia mau bicara sama Bu Andin.
Kamu awasi terus Nino.
Saya antar mama dan Reina ke rumah, habis itu saya langsung ke rumah sakit.
Ma, aku anterin mama pulang terus aku berangkat lagi ke rumah sakit ya.
Elsa kenapa nggak keluar-keluar ya?
Apa gue pergi aja?
Akhirnya lo keluar juga.
Gak sia-sia gue nungguin lo dari tadi.
Waktu kamu cuma 5 menit ya, Mas.
Pertama-tama aku minta maaf.
Soal kesalahan aku masa lalu.
Aku sama sekali buta.
Karena pembunuhan itu terjadi di rumah aku.
Aku tidak bisa berpikir.
Bahkan aku tidak membela kamu.
Pada saat di pengadilan.
Untuk itu aku benar-benar minta maaf.
Udah terlambat kok, Mas.
Kau baru minta maaf sekarang.
Semuanya terlambat.
Dan tidak ada lagi yang bisa dilakukan.
Aku akan tutup buku soal itu.
Tapi ada satu hal yang mempengaruhi pikiran aku saat ini.
4 tahun lalu.
Anak apa?
Mungkin kalian berdua hamil.
Andin, aku gak pernah berbohong sama.
Apa kamu sudah bohongin aku? Kalau
Kamu tidak hamil anak Roy.
Aku gak punya hak untuk jelasin ini semua ke kamu.
Udah terlambat juga kan?
Apalagi sih?
Aku hanya ingin memastikan aja.
Apa golongan darahnya Rena?
Apa benar golongan darahnya Rena O?
Golongan darah aku A.
Golongan darah kamu A.
Apa?
Golongan darah Rena.
Kamu gak perlu harus tahu, Mas, golongan darah Rena itu apa.
Kamu gak perlu tahu.
Ya pastinya Rena itu anak aku dan Mas Al.
Dan aku minta tolong sama kamu, tolong jangan ganggu-ganggu keluarga aku lagi ya. Waktu
Ada apa sama?
Dan dia tanya golongan Rena apa.
Masalahnya Elsa pernah ngasih tahu sih ke Mas Nino kalau golongan darah Rena itu O.
Nah, terus gimana?
Gak perlu lah, Pak.
Mas Nino dari awal juga tidak mengakui Rena kan?
Gak mau menganggap Rena seperti anaknya.
Jadi buat apa?
Gak perlulah Mas Nino jadi pahlawan kesiangan mencari tahu identitas Reina itu seperti apa.
Enggak, nggak usah.
Karena Rena udah punya aku dan Mas Al.
Dan Rena gak butuh dua papa.
Papa serahin semuanya sama kamu sama Al ya.
Iya sih, Andin bener.
Kalau gue jadi Andin, gue juga ogah kali ngasih tau identitas Rena ke Panino.
Gak dikasih tau aja Pak Nino datang mulu ke Rena.
Semoga.
Semua masalah di hidupnya Andin bisa kelar.
Biar Andin bisa benar-benar bahagia.
Ya, silakan duduk.
Saya bisa nggak ketemu sama tahanan atas nama Bu Sarah?
Sebentar ya, Bu.
Tahanan atas nama Bu Sarah sekarang ini belum bisa ditemui.
Kasih saya waktu sebentar aja buat ketemu sama ibu saya.
Tapi tidak bisa hari ini, Bu.
mungkin besok sudah bisa ditemui